Rekaman video salah satu warga ini menunjukkan saat kobaran api membakar gerbong bekas milik PT KAI.
Di lingkungan Stasiun Cikaum, Subang, Jawa Barat, Kamis sore.
Warga menonton insiden kebakaran tersebut.
Sementara petugas dari pemadam kebakaran terus berupaya melakukan pemadaman.
Tim pemadam kebakaran dari Subang menurunkan 6 unit kendaraan untuk memadamkan api.
Untuk penyebab kebakaran masih dalam tahap penyelidikan.
Mungkin ada pihak yang berwajib.
Juga masih belum bisa, ini masih dalam pengembangan.
Sementara kami belum bisa memperkirakan, memastikan apakah dari apa.
Kemudian kerugian material pun belum bisa kami pastikan.
Hingga Kamis malam kobaran api masih menyala.
Aktivitas perjalanan kereta api di Stasiun Cikaum masih berjalan normal.
Sementara penyebab kebakaran masih diselidiki petugas kepolisian.
Subang, Jawa Barat.